Pemerintah Indonesia telah memperoleh komitmen dari Bank Dunia dan beberapa perusahaan.
Untuk mengatasi masalah stunting atau kurang gizi kronis dalam beberapa tahun ke depan.
Dilansir cnnindonesia.com, Bank Dunia berkomitmen memberi pinjaman lunak.
Sebesar 400 juta dolar Amerika atau setara 5,7 triliun rupiah.
Dana pinjaman tersebut akan digelontorkan tahun depan.
Rencananya pinjaman lunak ini akan masuk ke dalam APBN 2019.
Dan dialokasikan ke anggaran kementerian serta lembaga terkait.
Yang mengurusi masalah stunting atau kurang gizi kronis yang mengakibatkan tubuh kerdil.
Bank Dunia akan menjadikan Indonesia sebagai contoh negara yang sukses menangani kasus stunting.
Bagi negara-negara lain di dunia.